Action figure pada umumnya dibuat dalam bentuk miniatur karakter budaya populer.
Seperti tokoh film, kartun, komik, dan video game.
Meski sebagian besar action figure diproduksi di Jepang, Tiongkok, dan Amerika Serikat,
Sejumlah perajin asal Indonesia mulai memproduksi action figure.
Salah satunya Rizal Ulum, pembuat action figure dari Kudus, Jawa Tengah.
Pada dasarnya saya ini ya background sekolah aja saya peternakan di Fakultas Peternakan.
Jadi apa yang saya pelajari semua ini otodidak.
Bahkan bisa dibilang saya belajarnya juga nyari-nyari sendiri gitu.
Dari YouTube lah, mungkin bahkan pas ketika awal saya terjun ke dalam dunia.
Jadi tidak seperti sekarang gitu.
YouTube nggak sebanyak ini.
Gitu, tutorial-tutorialnya gitu. Dulu tuh sangat susah banget gitu.
Dengan apalagi dulu tuh ya kurang lebih 12 tahun lalu tuh ya koneksi internet pun masih terbatas.
Ulum membutuhkan waktu sekitar 2 bulan untuk membuat satu action figure berskala 1:6.
Pertama, dia membuat desain karakter secara digital.
Kemudian, desain tersebut dicetak menggunakan 3D printing.
Prototipe tersebut melewati proses pengamplasan baru kemudian dicetak menggunakan resin dan dicat.
Untuk mendapatkan action figure buatan lokal,
Konsumen harus pre-order atau memesan terlebih dahulu.
Harga satu action figure berkisar antara 1 hingga 10 juta tergantung pada ukuran dan kompleksitasnya.
Menurut salah satu produsen dan penjual action figure buatan lokal yaitu Dolanan Keren,
Meski pasar penggemar action figure di Indonesia sangat

Jumlah peminat dan komunitas mainan di Indonesia besar.
Kalau peminat atau komunitasnya di Indonesia udah cukup besar ya, Mbak ya.
Apalagi mostly peminatnya ini adalah orang-orang yang relatif udah mature nih.
Kita ngomongin action figure ya, bukan mainan anak-anak ya.
Kalau dibilang peminat cukup besar, itu terbukti dari beberapa, kalau Mbaknya lihat ya di komunitas mainan atau di YouTube-YouTube.
Itu dari sisi harga relatif tinggi gitu ya, lumayan tinggi gitu, dan yang beli juga biasanya udah umur 20-an sampai 30-an ke atas.
Bahkan 40-50 juga ada gitu loh.
Jadi, nah di Indonesia ini awareness soal IP lokal nih lagi kebangun gitu loh.
Jadi kalau ditanya tadi pertanyaannya adalah pasarnya ada,
Pasti ada sih, Mbak.
Kalau di Indonesia ini lebih ke limited edition. Mungkin cuma bikin 50 atau 100 piece.
Ada serial number-nya. Habis itu udah kita nggak jual lagi.
Selama masa pandemi COVID-19,
Aktivitas dan penjualan action figure buatan lokal Indonesia terhambat.
Namun, anggota komunitas mainan seperti Ulum dan Bayu mengaku hobi membuat action figure menjadi pelepas stres.
Selama masa pemberlakuan pembatasan kegiatan perkantoran.
Karmel Mursalim, Probokus Hartoyo, Jakarta.